Bukannya si Robi punya
Alah, suruh motor-motor reot aja dibanggain.
Mana mungkin dia bisa bayar arisan 2 minggu itu 10 juta.
Jual aja sama gue.
Tapi ditukar sama kambing aja nggak laku.
Apa sih, Mel?
Atau ayah lagi capek apa?
Bisa nggak berisik nggak?
Mau les matematika.
Tapi Mel nggak punya ongkos buat pulang pergi ke tempat les.
Ini masih kurang ya.
Kamu pikir gampang apa untuk mendapatkan uang 1.000 ini?
Tulang untuk mendapatkan uang ini.
Sementara kamu cuma bisa minta, minta lagi.
Dasar anak kurang ajar.
Atau terima kasih kamu ya.
Ya ampun, kamu kenapa, Nak?
Kok kuping kamu merah sih?
Mas, kamu kenapa sih?
Kamu jewer lagi kuping.
Mas, kalau cuma gara-gara duit 5.000.
Untuk ongkos dia pergi sekolah.
Mas gak kasih, biar aku yang kasih.
Anak bandel ini memang harus dikasih pelajaran.
Nanti dia bisa melawan sama orang tua.
Lagian kamu sebagai ibunya gimana sih?
Jaga dong anak yang benar.
Bukan yang ngelayap di tetangga.
Rumpi aja kerjaannya.
Saya mau istirahat, mau tidur.
sampai jumpa lagi
Aduh, Nenek kangen sama kamu.
Ternyata yang ditunggu-tunggu akhirnya datang juga.
Panjang umur kamu, Bi.
Karena semua udah datang.
Kita buka arisan ini.
Ada yang punya usul?
Bagaimana kalau kita naikkan jumlah uang arisannya?
Dari 1 juta per bulan.
Menjadi 2 juta per bulan.
Ada yang berani?
Gimana kalau waktu penarikan 1 kali 1 bulan?
Menjadi 2 minggu satu kali.
Saya berani 5 juta dalam 2 minggu.
Juta, 2 minggu.
Kamu mampu nggak?
Lebih baik nggak usah ikut aja deh.
Mana bisa dia bayar 10 juta dalam 2 minggu?
Alah, suruh motor-motor reot aja dibanggain.
Mana mungkin dia bisa bayar arisan 2 minggu itu 10 juta.
Mau ke mana lu tukang loa?
Jual aja sama gue.
Tapi ditukar sama kambing aja nggak laku.
Saya pasti akan lebih kaya daripada kalian semua.

Mas membunuh kita semua apa?
mas sudah membunuh tapi gak bertanggung jawab
Berurusan dengan polisi, Asri.
Mas Robi pengecut ya.
Asri, kamu pikir dengan saya bertanggung jawab dan menjadi terdakwa,
Semua persoalan akan selesai.
Nggak mungkin, Asri.
Kamu tahu nggak? Prosesnya akan panjang dan akan membutuhkan banyak biaya.
Kamu tahu sendiri kan, perusahaan aku itu lagi pailit.
Bisa semua hancur, Asri.
Yang penting bagi aku sekarang ini, kita semua selamat.
Terserah Mas deh.
Semoga Allah mengampuni dosa kita semua.
Ini laporan sebulannya, Bos.
Gimana, Mon? Apa ada perkembangan penjualan dalam minggu ini?
Biasa. Maksud kamu ada terjual berapa unit?
Seperti biasanya, Bos. Sepi.
Udah gitu, Bos. Kita tuh kan harus melakukan pengurangan karyawan.
Saya juga lagi mikirin itu, Mon.
Tolong kamu siapkan semua daftar nama-nama pegawai yang akan saya rumahkan.
Dan terus tolong kamu cari cara bagaimana supaya saya cepat kaya.
Gitu ya, Bos.
Ya, itu tugas baru kamu.
Dan jangan lupa, kalau sudah ada, kasih kabar saya secepatnya.
Hari gini masih enak makan, maneh.
Nggak mikir yang punya belum makan.
Kenal si Apep nggak yang suka gembalain kambing di sini?
Oh, Apep yang pakai topi putih terus?
Wah, saya nggak tahu tuh kalau dia sering pakai topi putih.
Dia teman sekolah saya di Desa Banjar.
Oh, si Apep, anaknya Pak Jambroni gini.
neng dia mau ke tempat lain
Neng, dia mau udah 3 hari nggak ngembaliin kambing di sini.
Bapaknya mau meninggal, kecelakaan.
Bapak tahu di mana rumahnya?
Gak usah ke rumahnya, Neng.
Karena si Apep udah 3 hari ini sering ke makam bapaknya.
Tuh, ke sana tuh.
Dia mau udah kayak orang linglung.
Makasih ya, Pak. Hah?
Ini makam bapakku, Mel.
Dia meninggal 3 hari yang lalu karena tabrak lari.
Yang di sebelahnya itu makam ibuku.
Dia meninggal karena sakit.
Sekarang aku sebatang kara, Mel.
Jangan sedih lagi ya, Pep.
Kan masih ada aku dan teman-teman kamu lain.
Temen-temen aku udah gak ada lagi.
Kan mulai sekarang aku berhenti sekolah.
Siapa yang mau bayar uang sekolah Apep?
Dari mana Apep dapat uang?
Untuk makan aja Apep susah.
Itu aja Apep udah bersyukur.
Karena itu rezeki yang dikasih sama Allah.
Tapi Mel tetap jadi teman Apep kok.
Kamu tahu nggak?
Nanti lanjutkan lagi ngajinya.
Lama banget sih bikin kopi aja.
Mas, kayaknya udah azan Isya, sholat berjamaah yuk.
Iya, ayah kan sibuk terus.
Jadi ayah udah lama nggak jadi imam sholat berjamaah.
Udah, kalian berdua sholat aja dulu.
Nanti ayah nyusul.
Ayah sedang pusing nih.
Siapa tahu memang benar dia orangnya.
Makasih ya, Ma.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.